Di umurnya yang ke-73, kinerja Polri masih terus disorot sebagai lembaga penegak hukum.
Meski sudah menjadi institusi sipil, Polri masih belum sepenuhnya bebas dari isu pelanggaran HAM.
Kepolisian Republik Indonesia memperingati hari jadinya ke-73 yang jatuh pada tanggal 1 Juli 2019. 73.
Tiga tahun sudah Polri berdiri sendiri terpisah dari TNI.
Tapi Polri masih kerap dikaitkan dengan isu pelanggaran hak asasi manusia atau HAM.
Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras misalnya menyebutkan.
Sedikitnya telah terjadi 643 peristiwa kekerasan oleh pihak kepolisian.
Terutama di tingkat Polsek dan Polres sepanjang Juni 2018 hingga Mei 2019.
Hal tersebut dituangkan dalam laporan yang diterima redaksi cnnindonesia.
Bertepatan dengan Hari Bhayangkara ke-74.
Selain itu, beberapa waktu lalu Amnesty International Indonesia menyatakan.
Brimob Polri telah melakukan pelanggaran HAM serius terhadap warga tak berdaya.
Saat melakukan penyisiran di Kampung Bali Tanah Abang, Jakarta usai kerusuhan 22 Mei.
Hal itu disampaikan oleh Direktur AII Usman Hamid lewat keterangan tertulisnya seperti dikutip dari cnnindonesia.com.
Usman juga menyampaikan bahwa polisi mempunyai hak untuk menggunakan kekerasan sepanjang
Atas kasus-kasus tersebut, Kabiro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri Brigjen.
Dedi Prasetyo mempersilahkan pihak terkait untuk melaporkan data-data itu.
Kepada tim investigasi gabungan dan Propam Polri.
Selanjutnya, menurut Dedi, untuk mengetahui adanya pelanggaran,
Ada mekanisme yang mesti dilakukan sebelum akhirnya menjatuhkan sanksi kepada anggota.
Sudah terhubung dengan sambungan telepon dengan Pak Muradi, Ketua Pusat Studi Politik dan Keamanan Universitas Padjadjaran Bandung.
Yang bergabung dari Bandung ya, dari luar studio.
Selamat malam Pak Muradi.
Malam, Mas Ferdi.
Terima kasih Pak.
Mbak Pungki?
Selamat malam, Pak Muradi.
Oke, kita langsung saja mungkin ke diskusi kita malam ini.
Kita tahu hari ini 1 Juli adalah ultahnya Korps Bhayangkara.
Lalu kemudian tentu sebagai publik kita juga masih terus menyoroti bagaimana kinerja dari Polri tentang independensi.
Tapi sebelum ke Mbak Muki, saya ke Mas Mufti dulu.
Sebagai lembaga yang tentu independen, objektif.
Saya ingin secara makro dulu.
Atau apa yang menjadi sorotan dari kinerja polisi atau Polri di usianya yang ke-73 hari ini?
Oke, jadi kalau dari perspektif kita memang.
Titik beratnya ada pada isu profesionalitas dan akuntabilitas.
Jadi kalau profesionalitas itu dalam konteks polisi bisa bekerja sesuai dengan norma.

oke nah kalau akuntabilitas itu terkait tepat
Kalau akuntabilitas itu terkait dengan.

Bagaimana polisi merespon apabila terjadi dugaan pelanggaran.
Atau ada komplain dari masyarakat terhadap proses penegakan hukum.
Atau proses pelayanan dan lain sebagainya yang mereka lakukan.
Nah, dari dua titik itu kami di Lokataru akhirnya membuat beberapa catatan.
Nah, yang pertama, profesionalitas dan akuntabilitas itu memang tidak bisa dipisahkan ya.
Artinya tidak bisa kemudian polisi bilang bahwa kami sejauh ini profesional.
Tapi kemudian ketika ada proses tuntutan akuntabilitas, polisi kemudian menolak.
Untuk membuka akses itu misalnya kan.
Nah, tapi sebaliknya juga tuntutan akuntabilitas itu tentu butuh parameter.
Dan parameternya adalah standar profesional.
Misalnya kalau di
Itu ada namanya peraturan Kapolri yang mau kita evaluasi akuntabilitas apa.
Penggunaan senjata api.
Kita merujuk pada peraturan Kapolri tentang penggunaan senjata api.
Nah, model-model begitu yang kemudian kita terapkan sebagai parameter.
Nah, dari hasil monitoring yang kita lakukan, kita memang melihat monitoring ini dalam jangka waktu.
Kurang lebih 5 tahun ya.
Berarti 2014 dan secara spesifik adalah Polri pada periode pemerintahan Pak Jokowi.
Nah, pada periode Pak Jokowi ini kita punya tiga catatan yang cukup mendalam ya.
Jadi pertama kita merespon kritik ya dari berbagai kelompok hak asasi manusia.
Baik itu yang ada di Indonesia maupun yang di luar terkait dengan catatan dugaan pelanggaran HAM.
Jadi buat kita catatan pelanggaran, dugaan pelanggaran HAM dari berbagai lembaga itu.
Itu harus menjadi masukan penting buat pemerintah ataupun buat DPR untuk menguji ya kan sejauh mana sebenarnya.
Upaya untuk membangun profesionalitas dan membangun akuntabilitas itu berjalan dalam 5 tahun terakhir.
Kemudian yang kedua terkait dengan adanya fenomena misalnya atau adanya kesan bahwa polisi semakin.
Berusaha untuk membatasi ruang publik.
Jadi misalnya yang terakhir bikin heboh itu rencana patroli WhatsApp misalnya.
Nah, itu kan dianggap loh ini sudah mengintervensi privasi ruang-ruang yang apa.
Sebenarnya itu pribadi misalnya atau terkait dengan isu dugaan makar misalnya.
Sehingga ada dugaan bahwa polisi digunakan untuk melegitimasi ya kan, kelompok tertentu yang kebetulan sedang berkuasa.
Nah, itu yang memang harus diluruskan.
Dan yang terakhir saya kira terkait dengan memang fakta-fakta.
Kekerasan di lapangan.
Jadi konflik agraria masih terjadi dengan adanya pelibatan aparat.
Kemudian juga penanganan aksi unjuk rasa dan lain sebagainya.
Nah, itu yang kita lagi lagi tegaskan bahwa laporan laporan masyarakat, data data yang dihimpun media dan berbagai kelompok.
Itu harus menjadi acuan, menjadi rujukan untuk lagi-lagi kita mendorong atau mempertanyakan bagaimana kita membangun profesionalitas dan akuntabilitas di institusi Polri.
Oke, artinya memang.
Soal profesionalitas dan akuntabilitas ini masih menjadi catatan yang penting begitu ya untuk kemudian ada evaluasi di internal Polri tersendiri begitu.
Ya, saya kira itu catatan sepanjang zaman, Mas.
Artinya selama polisi 24 jam berhadapan dengan masyarakat, pasti pertanyaannya ketika berhadapan profesional apa enggak.
Ketika ada masalah diselesaikan secara akuntabel apa enggak itu.
Kalau dari poin-poinnya itu persentase berapa masing-masing?
Maksudnya apakah ada peningkatan atau memang sedikit saja atau cukup signifikan atau bagaimana?
Dibandingkan dengan apa? Kalau dibandingkan dengan periode.
Ya, kalau parameter saya bilang tadi, kan kita tidak merujuk pada fluktuasi angka ya.
Karena fluktuasi angka itu bisa jadi faktornya adalah pada tahun tertentu yang melapor lebih banyak daripada tahun sebelumnya.
Jadi itu nggak bisa jadi ukuran.
Tetapi kita melihat bahwa tren itu masih ada.
Nah, kalau tren itu masih ada, berarti kan memang masih dibutuhkan.
Oke, sebelum ke Mbak Pungki, saya ke Pak Muradi dulu.
Pak Muradi, bagaimana Anda menilai catatan atau sorotan dari Mas Mufti tadi dari Lokataru tentang profesionalitas dan juga independensi dari Polri sendiri, Pak?
Yang masih ada catatan atau trennya masih ada catatan yang cukup kritis begitu?
Ya, kalau ngeliat dari nilai ya, dua poin yang
Jadikan apa underline.
Tadi saya kira memang itu ongoing process.
jadi misalnya misalnya kita sudah melakukan catatan yang sudah diperoleh
2000 tahun.
98 sampai 2018 misalnya katakanlah.
Itu kan ada tren yang menarik sebenarnya dalam memahami citra positif Polri.
Dari nilai hanya di bawah 60 sekarang menjadi 84, berapa persen.
Artinya memang sebenarnya bahwa masih ada catatan betul.
Kemudian ada pengurangan.
Indikasinya ada dua saya kira.
Yang pertama tadi, kalau dulu misalnya ketika ada terjadi misalnya laporan yang dianggap merugikan Polri.
Biasanya kemudian ada sifat defensif.
2-3 tahun terakhir saya kira mereka mempersilahkan, yuk kalau mau ada mana datanya, yuk kita diskusi bareng.
Apa solusinya buat polisi?
Ini kan salah satu poin yang kemudian membuat polisi lebih terbuka dan bisa kemudian lebih menerima kritik dan sebagainya.
Nah, yang kedua saya kira menjadi penting buat kita adalah.
Posisi polisi hari ini memang kalau tadi Mas Mufti mengatakan soal ada dugaan makar yang kemudian menguntungkan satu dua pihak.
Faktual di lapangan kan memang itu yang terjadi.
Nah, tinggal masalahnya kemudian kita melihat sebagai satu hal yang objektif saja.
Ketika posisi misalnya polisi dihadapkan pada situasi katakanlah misalnya dalam 5-6 bulan terakhir begitu.
Nah, kalau beda misalnya katakanlah itu dicari-cari.
Saya kira poin pentingnya.
Misalnya itu kemudian terbuka dan bisa kemudian dibuktikan.
Kalau kemudian tiba-tiba misalnya ada tersangka kemudian dibebaskan atau apa, di tahanan rumahkan atau di tahanan kotakan misalnya.
Karena garansi dari elit politik yang ada.
Saya kira itu perkara yang lain.
Tapi mekanisme itu saya kira sudah dilalui.
Dan ketika kemudian itu menjadi catatan dan menjadi kritikan banyak pihak.
Saya kira polisi juga mau tidak mau dan dengan pendekatan tadi bersama-sama melakukan langkah-langkah perbaikan.
dan itu yang kemudian sampai hari ini
Saya kira trennya sudah positif.
Paling tidak misalnya katakanlah 3-4 tahun terakhir belakangan ini begitu.
Oke, oke, Pak Muradi.
Kita sudah dapat poinnya.
Tapi kemudian saya harus mengkonfirmasi ini ke Mbak Pungki.
Sejauh mana pengawasan ini, apakah memang sudah sekolaboratif itu pengawas atau mengawasi Polri?
Tapi nanti dijawabnya setelah jeda ya Mbak Pungki.

Kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Tadi Mas Mufti sudah menyampaikan bahwa kemudian masih ada hal-hal kritis atau hal-hal yang menyangkut kinerja Polri, citra positif.
Tapi memang ada catatan catatan.
Begitu juga Pak Muradi tadi mengatakan bahwa tren tentang citra positif.
Ini juga sudah mulai.
naik begitu.
Kalau dari sisi pengawas begitu, pengawas eksternal khususnya.
Kompolnas tentu harus mengeluarkan tajinya begitu untuk melihat seberapa kooperatif, seberapa kolaboratif Polri bisa diawasi begitu.
Catatannya sejauh ini bagaimana, Mbak Pungki?
Kalau kami, saya pribadi 3 tahun ini ya menjadi komisioner Kompolnas dan dari pengalaman saya komunikasi terjalin dengan baik.
Artinya ada trust, ini yang paling penting.
Jadi ada trust antara Kompolnas dan Polri sehingga komunikasi juga bisa berjalan dengan baik.
Dan kami juga ketika menyampaikan kritik atau masukan itu selalu harus berdasarkan data.
Artinya kami nggak bisa misalnya ini gosip dari sana atau.

Ditelan mentah-mentah, dianggap ini sebagai sebuah kebenaran, kemudian kami tuding Polri, itu juga tidak akan bisa.
Nah, oleh karena itu dengan melakukan klarifikasi, terus kemudian melakukan gelar perkara, melakukan diskusi bersama dengan Polri.
Maka permasalahan bisa dijembatani.
Dari pengamatan kami selama 3 tahun ini, kami melihat sesuai dengan visi Pak Kapolri promoter.
Kita melihat Polri sudah dalam tahap on the right track, profesional, modern, dan mendapatkan kepercayaan masyarakat.
Apalagi kalau kita baca koran Kompas hari ini ya, dari survei Kompas menunjukkan tingkat kepuasan masyarakat terhadap polisi meningkat dibandingkan dengan tahun kemarin misalnya.
Nah, dari Kompolnas sendiri kami juga melihat relatif pekerjaan polisi itu tadi Pak Mufti sudah mengatakan 20.
Jam harus berhadapan dengan masyarakat. Nah, mereka mampu melaksanakan tugas dengan baik.
Memang masih ada, itu harus kita akui, hal hal yang terkait dengan misalnya ada excessive use of force misalnya.
Tindak kekerasan. Terus ada juga tindakan-tindakan misalnya arogansi, tindakan-tindakan misalnya menguntungkan diri sendiri.
Diskresi begitu ya? Bergaya hidup mewah.
Diskresi memang itu kewenangan polisi.
Tapi kalau misalnya mereka menggunakan uang untuk kepentingan pribadi, ini kan korupsi.
Nah, ini juga masih kita lihat, tapi tidak ditutup tutupi oleh institusi, langsung kemudian diproses hukum.
Oke, tapi Mbak Pungki, kita tidak bisa menampik bahwa kemudian evaluasi yang berjalan secara internal dan eksternal ini hanya berkutat kepada persoalan etik dan disiplin begitu.
Apalagi ditambah Kompolnas kan juga orang.
Orang yang memiliki irisan dengan Purnawirawan Polri diisi oleh orang-orang yang isinya juga polisi begitu.
Bagaimana ini menjaga ini agar tetap netral begitu, tidak ada kepentingan kepentingan tertentu yang dilakukan di sana?
Nah, sebetulnya ada hal yang ingin saya luruskan.
Sebetulnya polisi sejak tahun 2000 ketika ada pemisahan TNI Polri.
Kemudian ada Undang-Undang 2 tahun 2002.
Maka polisi tunduk pada peradilan umum.
Jadi ketika polisi melakukan tindak kekerasan misalnya kriminalitas.
Maka dia harus diproses di peradilan umum.
Nah, memang tidak hanya aturan kaitannya dengan pidana saja.
Tapi juga ada kaitannya dengan etik dan ada kaitannya dengan disiplin.
Nah, ada tiga itu yang harus dihadapi oleh polisi jika yang bersangkutan melakukan tindak kesalahan.
Nah, dilihat dari sini.
Yang bisa memeriksa memang internal.
Dalam hal ini Propam.
Nah, jika Propam menemukan ada tindak pidananya, maka akan diproses pidana.
Seperti misalnya kalau kawan-kawan ingat kasus yang terjadi di Lubuk Linggau misalnya.
Pada waktu itu ada insiden penembakan, nah yang bersangkutan diproses pidana dan menerima hukuman pidana.
Setelah hukuman pidana kemudian ada etik.
Etiknya bisa berdampak pada misalnya pemecatan.
Kalau yang bersangkutan dianggap melanggar etik.
Nah, artinya tidak semua kasus itu hanya diselesaikan melalui etik ataupun disiplin.
Tapi juga ada pidana.
Oke, Mas Mufti, sudah begitu yang dilihat?
Menyatakan bahwa polisi ini buruk itu juga tidak tepat.
Karena kita melihat bahwa pengakuan masyarakat, kemudian juga perubahan perubahan yang positif itu juga terjadi.
tidak terjadi di institusi polisi
Tetapi kemudian mengabaikan komplain, mengabaikan catatan catatan yang masih dianggap sebagai persoalan yang hari ini masih belum terselesaikan.
Itu juga saya kira juga tantangan ya.
Artinya itu juga akan menimbulkan persoalan.
Nah, makanya kenapa kita selalu membuat balancing antara akuntabilitas dan profesionalitas.
Karena ini titik temu sebenarnya antara apa yang menjadi klaim dari polisi.
Dan apa yang kemudian menjadi catatan dari masyarakat.
Karena kan dua-duanya parameternya bisa diuji kan.
Jadi maksud saya begini.
Misalnya polisi menyatakan bahwa kami sudah memiliki peraturan peraturan di internal yang itu bisa menjadi rujukan dalam proses pelaksanaan tugas.
Tapi kemudian masyarakat melakukan komplain.
Nah, pertanyaannya adalah apakah peraturan internal itu tidak sampai kepada bawah?
Atau sampai kepada infrastruktur polisi yang di bawah tetapi tidak dilaksanakan.
Nah, itu yang saya bilang aturan yang ini aturan profesional, yang ini mekanisme check and balancesnya.
Jadi kalau itu bisa dijadikan budaya, kalau itu bisa dijadikan model untuk berkomunikasi antara polisi dan masyarakat.
Saya kira itu setahun 2 tahun itu akan meminimalisir sebenarnya gap tadi, persoalan persoalan tadi.
Karena polisi merasa bahwa.
Oh ya, masyarakat melek juga dengan instrumen ini.
Di sisi lain masyarakat juga bilang, oh saya gampang kok sekarang kalau mau bertanya sama polisi kira-kira perbuatan itu melanggar aturan atau enggak.
Karena aksesnya terbuka.
Saya sepakat dengan apa yang disampaikan oleh Pak Muradi bahwa polisi menjadi lebih terbuka pada saat ini.
Tetapi sering kali juga yang menjadi persoalan adalah beberapa kasus yang sudah dibuka.
Yang sudah disampaikan itu pada proses eksekusi finalnya itu tidak memberikan posisi yang memuaskan, Mbak.
Jadi tadi ya di Irwasumnya, di propamnya misalnya itu kadang-kadang dia hanya menjadi disipliner padahal dia pidana.
Atau dia justru malah tidak dianggap sebagai sebuah pelanggaran.
Artinya ada yang skip di situ untuk ininya.
Apa namanya untuk.
Penerapan hukuman itu tadi, di mana itunya, di mana skipnya, di mana salahnya?
Ya, saya kira pertama dari kalangan masyarakat atau publik sendiri memang memiliki keterbatasan akses.
Walaupun sekarang ada mekanisme yang disebut dengan pejabat pemberi informasi publik karena itu mandat dari Undang-Undang KIP.
Bahwa semua badan publik harus punya, tetapi ketika masyarakat ingin mengakses, ruang itu tidak terkoordinasi dengan baik.
Nah, kemudian yang kedua.
Dalam konteks aparat kepolisian sendiri, beberapa proses yang sedang berjalan ya itu bisa jadi memang ditutupi dengan alasan apa masih dalam proses pengungkapan lah kira-kira untuk menjaga kerahasiaan sampai dengan ini.
Tetapi apakah memang itu adalah motif yang sebenarnya atau memang juga ada upaya untuk membatasi akses?
Nah, itu yang saya bilang tidak ada ruang yang menilai itu.
Makanya tadi kalau ada mekanisme akuntabilitas ya udah, saya percaya dengan proses yang ada di polisi.
Polisi juga memberikan informasi yang jujur.
Ada pihak ketiga, makanya Kompolnas ya.
Kompolnas sudah menguji, masyarakat komplain, polisi bilang proses, oh iya benar.
Mekanisme diskresi itu berarti masih cukup dominan begitu ya di dalam tubuh Polri untuk membuat sebuah.
Diskresi kan memang itu.
Diskresi tidak ada yang salah.
Ya, kita lihat beberapa kasus begitu ya.
Yang tidak tuntas seperti Mas Mufti bilang.
Bahwa kemudian tidak ada akses yang terbuka begitu.
Tapi kemudian ini berlindung di balik diskresi atau kewenangan Polri ini.
Ada pihak yang juga menerjemahkan begitu.
Ini kadang kadang begini, ketika masyarakat diharapkan untuk melapor kepada Propam.
Itu memang masyarakat harus datang dan kemudian membuat laporan.
Baru kemudian dari situ itu akan bisa ditindaklanjuti.
Nah, kalau hanya katakan misalnya.
Berita di blow up media.
Tetapi tidak ada laporan.
Terus kemudian juga apa?
Istilahnya kan butuh data data untuk membandingkan.
Nah, ini tidak dilakukan maka juga akan sulit untuk bisa diungkap.
Nah, oleh karena itu ketika misalnya masyarakat lapor, harus lapor.
Nah, setelah lapor kemudian kan dapat kopi untuk laporan.
Itu bisa diserahkan kepada Kompolnas.
Nah, dari situ kami juga bisa.
Membantu untuk mengawasi dan mendesak Polri.
Kalau dari apa yang disampaikan oleh Mbak Pungki.
Artinya semuanya sudah sistematis begitu ya.
Tentang bagaimana pengawasan.
Apakah memang sudah setajam itu pengawasan dan juga evaluasi yang dilakukan oleh internal dan juga eksternal bagi Polri sejauh ini?
Ya, sejauh ini sih memang sekali lagi ada perbaikan ya.
Katakanlah masih begini.
Tahun 98 sampai 2008, karena kebetulan kajian saya soal kepolisian.
Itu memang problem dari kepolisian itu melekat di lembaga, di institusi.
Katakanlah misalnya ada upaya melindungi oknum dan sebagainya.
Tahun 2009 sampai mungkin katakanlah 2018 kemarin.
Itu kemudian ada perubahan paradigma.
Jadi kemudian publik, sorry, apa namanya, masyarakat.
Kemudian bisa kemudian mengecek sejauh mana kemudian orang-orang yang dianggap punya masalah di polisi dan dipisahkan dengan institusi.
Institusi kemudian merasa bahwa ketika ada masalah di personal, ada di personel polisi, ada perwira polisi.
Maka kemudian diproses secara langsung.
Ini yang saya kira agak berbeda dan saya kira itu juga menjadi pintu masuk.
Nah, problemnya kemudian apakah masih ada?
Makanya kemudian hari ini tadi Mas Mufti, Mbak.
masih ada masih ada
Pungki juga mengatakan bahwa orang sudah terbuka.
Sekarang katakanlah misalnya tiba-tiba kita diberhentikan di jalan tanpa tendeng aleng ya.
Biasanya kemudian publik akan nanya, ini ada acara apa, Pak? Apa
Ada kegiatan apa dan sebagainya.
Mereka juga kemudian berwenang, bukan berhak untuk melakukan meminta apa namanya surat tugas dan sebagainya.
Itu yang saya kira apa namanya menjadi kontrol langsung publik.
Itu lebih kepada melekat di personil.
Nah, itu yang pertama.
Keinginan polisi untuk kemudian lebih baik saya kira sangat kuat ya.
Bahwa kemudian misalnya ada beberapa hal terkait, katakanlah misalnya saya nyebut 2 tahun terakhir lah.
Itu dinamika politik yang luar biasa membuat polisi pada akhirnya terjebak, saya nyebut terjebak dengan dinamika itu sendiri.
Walaupun sampai hari ini saya kira problem-problem yang muncul lebih kepada problem yang sifatnya tidak terlalu substansi.
Katakanlah misalnya orang menyebut, misalnya katakan tadi Mas Muntu bicara soal tuduhan makar.
Debat panjang lebar sekalipun kita akan menilai bahwa memang ada karakteristik.
Ada dugaan, ada pola dan sebagainya yang memang mengarah kepada makar.
Nah, kalau mau mekanisme ini diproses, memang pada akhirnya secara politik kan memang nggak mungkin misalnya pemerintah yang berkuasa melakukan itu.
Tapi kemudian paling banyak adalah teman-teman di luar kepemerintahan.
Nah, yang ketiga ini menyangkut soal apa namanya, saya nyebutnya lebih kepada soal pengawasan internal.
Tadi Mbak Pungki sudah menegaskan soal adanya Irwasum dan sebagainya.
Poin penting ini sebenarnya lebih ke etik dan apa namanya apa ya.
Lebih kepada etik yang memang mengarah pada upaya mengontrol sejauh mana anggota ataupun perwira polisi ini bisa lebih efektif dalam jalan peran dan fungsinya.
Di sini saya kira karena dia institusi terbuka, kalau tiba-tiba saya dirugikan, saya bisa mengadu dan sebagainya ke Propam maupun ke Irwasda maupun Irwasum kalau di level nasional.
Jadi level itu sudah berjalan.
Bahwa masih ada yang tercecer, saya kira itu bagian dari dinamika dan saya harus apresiasi bahwa itu adalah bagian yang harus kemudian pelan-pelan dikurangi.
Karena sudah tidak lagi melekat di organisasi.
Tapi sudah melekat pada oknum-oknum individu yang kemudian perwira ataupun anggota yang pelan-pelan mau tidak mau akan terseret pada proses perubahan.
Ini makanya kemudian apresiasi hasil jejak pendapat Kompas misalnya mengatakan itu gitu loh.
Kita sudah dapatkan poinnya dan kita juga nanti akan memaparkan bagaimana juga hasil survei begitu tentang bagaimana kinerja kepolisian di umur yang ke-73 ini.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali saat lagi.
Oke, kita kembali ke diskusi kita malam ini.
Sebelum saya nanti bertanya lagi, kita ingin melihat dulu ada beberapa grafis yang ingin kita tampilkan.
Ini khususnya soal bagaimana tingkat profesionalitas dari Polri dalam bekerja untuk mengungkap sejumlah kasus.
Mungkin kita bisa tampilkan di plasma di belakang saya ini.
Apakah kemudian ada reaksi reaksi yang cukup.
Baik atau justru sebaliknya tentang kinerja Polri di usia yang ke-73 ini?
Tapi dari siapa ya?
Oke, nah ini dia, kita sudah lihat ada beberapa peristiwa kekerasan oleh anggota kepolisian.
Ini rentang waktu 2018-2019 ada 643 ya.
Ini dari catatan Kompas ya.
Ada korban tewas 657 orang, ditangkap 856, luka-luka 206.
Berikutnya kita lihat grafis soal kultur kekerasan dan praktik penyiksaan oleh polisi di 2018.
Peristiwa penyiksaan ini ada 57 kasus, motif pengakuan 49 peristiwa salah tangkap.
Dan penggunaan tangan kosong 60.
Dan tewas 16 kasus.
Selanjutnya masih ada?
Kita coba lihat ini tindak arogan polisi tangani aksi massa di 2018.
Peristiwa pembubaran 76 kasus, orang ditangkap 689 dan luka-luka 66. Oke.
Ini catatan soal kinerja polisi tentang waktu satu tahun.
Tapi kemudian kita mungkin lebih spesifik melihat bagaimana polisi menangani sejumlah kasus.
Ada paradigma yang berkembang bahwa polisi itu trennya sekarang lebih fokus menghadapi kasus-kasus yang receh.
Sementara untuk high profile ini sampai sekarang belum selesai.
Katakanlah kasus seperti Novel, kasus siapa dalang kerusuhan 21-22 Mei, sampai sekarang ini masih tanda tanya.
Bagaimana Kompolnas ini
Mendorong agar kasus kasus besar high profile ini juga harus tuntas.
Tidak hanya kasus receh saja begitu. Bagaimana?
Terima kasih. Saya mungkin bisa menanggapi untuk yang data.
Artinya data itu kan data dari kawan-kawan Kontras.
Nah, akan lebih baik seandainya kawan-kawan Kontras bisa menyampaikan juga kepada polisi supaya bisa ada dialog.
Hubungan Kontras dengan Polri kan baik ya.
Artinya saya rasa.
Untuk soal diskusi pasti akan welcome.
Menjadi bahan evaluasi begitu ya?
Dan juga dengan Kompolnas itu juga saya berharap untuk bisa menerima itu.
Karena sebagai rekomendasi begitu ya?
Karena kita melihat ini harus kita cross check satu persatu.
Artinya jangan sampai misalnya ada data data yang keliru dicantumkan.
Data data itu harus benar, data data itu harus disertai dengan bukti bukti yang valid.
Nah, oleh karena itu akan lebih baik jika kita.
Bisa bertemu dan berdiskusi.
Nah, itu yang pertama. Kemudian yang kedua kaitannya dengan kasus-kasus yang menjadi sorotan masyarakat.
Dalam mengungkap sebuah kasus, Polri itu harus berpegang pada scientific crime investigation.
Artinya harus ada cukup bukti, harus ada cukup saksi, harus ada petunjuk petunjuk dan sebagainya yang itu bisa memperkuat sebuah kasus.
Nah, kalau kasus kasus tersebut masih belum cukup bukti.
Saksinya juga belum cukup.
Maka akan susah bagi polisi untuk mengungkap kasus ini dengan benar.
Nah, oleh karena itu masyarakat diharapkan untuk ikut membantu.
Misalnya kalau ada yang tahu bukti buktinya atau saksi saksinya mungkin supaya bisa bantu ke polisi.
Walaupun itu butuh waktu yang cukup panjang begitu.
Ya, karena memang dalam pengungkapan kasus kita tidak bisa berpegang pada waktu.
Katakan misalnya harus satu bulan atau harus satu tahun.
Semakin cepat kasus itu diungkap, itu berarti semakin banyak pula bukti bukti atau saksi saksi yang bisa membantu polisi untuk mengungkap hal tersebut.
Nah, oleh karena itu dalam kasus misalnya kasus Novel atau dalam kasus kerusuhan Mei kemarin ini ya.
Kalau kita melihat.
Ini kan dalam kasus orang yang meninggal.
Ini kan kita sudah mengetahui bahwa ada pihak-pihak yang tidak sepakat ketika kpk.
Mengumumkan hasil pemilu.
Nah, oleh karena itu mereka aksi.
Nah, aksi itu ditumpangi oleh kelompok-kelompok yang memang ingin ngaco.
Nah, kasus kasus ada yang meninggal misalnya itu kan harus dilihat juga oleh polisi.
Meninggalnya ini di mana, kemudian meninggalnya karena apa.
Nah, ini juga harus diperiksa.
Kalau toh misalnya dengan senjata tajam, dengan peluru tajam.
Ini juga harus dilihat peluru tajamnya itu jenisnya apa.
Dicocokkan dengan senjata.

Nah, kalau misalnya saksi saksinya nggak ada, bukti buktinya juga terbatas.
Tahu-tahu ada orang jatuh meninggal, dibawa ke rumah sakit nggak diotopsi.
Nah, itu kan menyulitkan polisi juga.
Nah, oleh karena itu masyarakat diharapkan bersabar.
Memang masih dalam rentang waktu polisi melakukan penyelidikan hal itu.
Apalagi ada pengawas juga.
Komnas HAM misalnya juga.
Kemudian ombudsman juga melakukan investigasi.
Kompolnas melakukan pemantauan.
Apakah memang sudah di jalurnya begitu untuk penyelesaian kasus kasus yang tadi saya sebutkan?
Apakah ada catatan khusus mungkin untuk penyelesaian kasus yang high profile, kasus-kasus receh begitu?
Apa yang disorot?
Ya, pertama tidak bisa dihindari bahwa ekspektasi masyarakat terhadap kepolisian sangat tinggi ya.
Artinya mereka berharap bahwa.
Polisi bisa memberikan reaksi yang memadai terhadap laporan, terhadap peristiwa.
Atau terhadap ancaman yang memang buat mereka dianggap sebagai sesuatu yang menjadi domennya polisi.
Tapi bukannya memang harus seperti itu?
Nah, pertanyaannya kan di sisi lain tadi yang disampaikan oleh Mbak Pungki bahwa polisi bisa jadi sudah bekerja.
Tetapi membutuhkan waktu.
Bisa jadi sudah bekerja tetapi kurang bukti dan lain sebagainya.
Nah, itu yang sebenarnya harus dikomunikasikan.
Sehingga kemudian tidak muncul satu anggapan bahwa polisi nggak kerja, laporan tidak ditindaklanjuti dan segala macam.
Makanya tadi saya bilang parameternya adalah ya akuntabilitas, mekanisme buat masyarakat untuk monitor itu seperti apa.
Kira-kira itu penting.
Oke, terakhir ke Pak Muradi.
Singkat saja Pak Muradi, apa rekomendasi Anda selanjutnya untuk melihat kinerja polisi ini agar tetap berada di koridornya?
Dan menjunjung tinggi independensi dan juga objektivitas begitu?
Ya, saya kira hari ini sudah baik, diperbaiki lagi misalnya pengawasan lebih kepada individu-individu personil.
Selain kemudian pengawasan yang sifatnya apa namanya organisasi.
Yang kedua, saya kira juga perlu digarisbawahi.
Bahwa karena polisi kita itu kalau di Undang-Undang 2 2002 itu kan juga tidak semata-mata apa namanya.
Kemdagri, tapi juga ada pelayanan publik dan sebagainya.
Dia harus kemudian menjadi tidak hanya sebagai officer polisi, tapi juga menjadi humas yang baik.
Karena salah satu yang saya kira menjadi problem dari banyak problem yang tentang prestasi yang dibuat oleh Polri adalah.
Dia tidak menyampaikan, mendelivery apa yang sudah dilakukan dengan bahasa yang dipahami oleh publik.

Oke, baik, baik. Terima kasih Pak Muradi.
Dan perlu juga kita informasikan sejak awal diskusi kita mulai, kita juga mencoba untuk mengkonfirmasi atau mengundang.
Partisipasi dari polisi untuk bergabung dalam diskusi.
Tapi memang sampai selesai diskusi ini belum ada konfirmasi untuk bisa bergabung.
Dan yang pasti kita berharap bahwa pengawasan tetap.
Jalan.
Dan juga.
Mufti dan juga teman-teman tentu tetap harus bisa mencari apa namanya ya.
Hal hal yang bisa mengkritisi agar tetap menjaga independensi dan juga profesionalitas dari Polri.
Dan yang paling penting hari ini kita semua mengucapkan Dirgahayu yang ke-73 untuk Polri.
Ini hari 73 itu Polri menjadi Polri nasional.
Dulu Polri daerah.
Oke, baik baik. Terima kasih.
Pak Muradi, terima kasih waktunya.
Mbak Pungki, terima kasih sudah bergabung malam ini.

pak muradi terima kasih
Sudah hadir di Prime News malam ini.
Dan CNN Indonesia Prime News akan kembali dengan informasi selanjutnya.